Warga dan pengendara yang melintas di Jalan Setiabudi, Jakarta Selatan digegerkan dengan penemuan jasad pria dengan kondisi tewas terkunci di dalam mobil.
Belum diketahui penyebab pasti tewasnya pria tersebut, sementara pihak kepolisian masih menyelidiki kematian pria tersebut.
Jasad Hairul Jaja, pria berusia 40 tahun ini, ditemukan di dalam mobil di Jalan Bundaran Rumah Sakit Mata Aini, Setiabudi, Jakarta Selatan, Selasa petang.
Pria yang diketahui sebagai pegawai swasta itu ditemukan tewas setelah sejumlah pengendara memeriksa mobil yang terparkir cukup lama.
Belum diketahui penyebab pasti penyebab kematian, namun pihak kepolisian sektor Setiabudi langsung melakukan olah tempat kejadian perkara.
Seorang petugas Satpol PP yang berada di lokasi mengatakan mobil terparkir sejak jam 12 siang.
Saya lihat ada mobil parkir dari jam.
Enggak, saya nggak berani ngecek kalau sebelum ada pihak kepolisian.
Kasus ini ditangani Polsek Setiabudi.
Sementara jasad pria tersebut dibawa ke RSCM untuk dilakukan otopsi.
Eko Budi, Jakarta.